Untuk pertama kali, Kamboja ditunjuk menjadi tuan rumah multi-event 2 tahunan SEA Games.
Hal ini unik karena Kamboja sebenarnya adalah salah satu penggagas perhelatan.
Yang pertama kali diselenggarakan di Thailand pada 1959 itu.
Masyarakat dan pemerintah Kamboja sangat antusias menyambut agenda ini.
Salah satu kabar unik yang muncul di awal perhelatan SEA Games ke-32 di Kamboja adalah
Di mana pemerintah Kamboja menggratiskan seluruh venue cabang olahraga yang dipertandingkan di SEA Games kali ini.
Nah, salah satunya yang saat ini saya berada tadi itu adalah antrian untuk masuk ke pertandingan sepak bola di National Olympic Stadium.
Lalu, ketika ini gratis, mengapa ya masyarakat masih membawa tiket?
Ternyata meski tiket semua venue olahraga digratiskan, masyarakat masih perlu melakukan pemesanan.
They will open for us for like before the day of the match, like one day or 2 day. We can booking from app SEA Game. They
Called SEA Games also in iOS and Android.
People come more and try to get a ticket, so it's pretty hard for us, for someone who actually want to have the ticket but couldn't get it on time. And I think it's great because there are people who like don't can't, like can't afford to buy.
The tickets, but they can get it free, and it also show how much Cambodian love our sport.
Ya, meskipun udah bisa dikatakan cukup niat ya, Kamboja ini menggelar event sekelas SEA Games.
Namun dalam perjalanannya beberapa hari kemarin saja sejak awal pembukaan,
Ada beberapa kejadian-kejadian.
Kejadian yang cukup menarik, tapi bisa dikatakan tidak mengenakan juga untuk sebagian kontingen, khususnya kontingen Indonesia.
Menanggapi kondisi ini melalui pernyataan tertulis,
Chef de Mission kontingen Indonesia untuk Asian Games kali ini meminta pemerintah Kamboja memaksimalkan pelayanan, khususnya bagi atlet yang bertanding.
Semoga saja semua masalah yang terjadi tidak mengganggu konsentrasi atlet kita ya.
Edo Ekariski, Softan Herdiagama, Phnom Penh, Kamboja.